Tim advokasi Rizik Sihab Aziz Yanwar mengungkapkan bahwa Rizik berencana akan melakukan kunjungan ke Megamendung, Kabupaten Bogor.
Hari ini apa saja agenda yang akan dijalankan? Sudah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Selamat siang, Dito. Dito, diagendakan ada beberapa kegiatan Rizik Syihab di Megamendung.
Apakah Rizik Sihab sudah datang dan bagaimana kemudian situasi terkini di sana, para simpatisan dan para pendukung Rizik Sihab apakah juga sudah berkumpul atau bagaimana situasinya?
Ya, halo, selamat siang Ferdi. Memang diinformasikan oleh kuasa hukum dari Habib Rizieq Shihab, ya Aziz Yanuar, memang hari ini direncanakan Habib Rizieq akan datang ke Markas Syariah Agrikultur.
Atau pondok pesantren Markas Syariah Agrikultur yang ada di kawasan Megamendung, Jawa Barat.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Memang, tapi memang hingga saat ini kita belum melihat ada tanda-tanda kedatangan dari Habib Rizieq Shihab itu sendiri.
Memang dari kuasa hukum Aziz Yanuar sendiri sekitar pukul 11 tadi memang mengatakan bahwa yang bersangkutan atau Habib Rizik Syihab sendiri belum berangkat menuju ke lokasi ini.
Ada pun juga memang Aziz Yanuar sendiri mengatakan bahwa memang ada sejumlah agenda yang akan dilakukan oleh Habib Rizik Syihab di pondok pesantren yang di tempat yang sangat sejuk sebenarnya, enak juga di sini.
di antaranya adalah misalnya di akademi
Akan berziarah ke makam 6 laskar FPI yang tewas.
Terus kemudian juga dia rencananya akan mengajar di pondok pesantren ini, juga mungkin akan juga menyambut sejumlah kolega atau kerabat dekat yang akan datang menemuinya.
Tapi memang kita ketahui juga bahwa Habib Rizik Syihab sendiri saat ini masih berstatus bebas bersyarat.
Artinya memang dia tidak bisa, aktivitasnya masih memang terbatas.
Artinya dia tetap harus melakukan atau mengikuti kegiatan atau program di Balai Pemasyarakatan Jakarta Pusat.
Sehingga memang dia harus memang ada secara rutin, ada agenda dan program yang harus diikuti oleh Habib Rizik Syihab di Balai Pemasyarakatan di Jakarta Pusat sendiri.
Sehingga memang tidak leluasa pergerakannya atau aktivitasnya atau pertemuannya, terutama di luar kota.
Ada pun juga kita bisa sampaikan juga bahwa memang kemarin Habib Rizieq Shihab sendiri sempat mengatakan bahwa dirinya memerlukan status tahanan kota.
Tapi hal itu kemudian diluruskan oleh Kementerian Hukum dan HAM yang mengatakan bahwa yang bersangkutan bebas bersyarat.
Artinya bukan tahanan kota.
Ada pun juga tahanan kota itu hanya berlaku bagi orang yang masih mengikuti proses persidangan.
Sehingga memang Habib Rizik Syihab sendiri memang diperkenankan untuk mendatangi atau mengunjungi lokasi ini sendiri.
Sementara itu mungkin kita ketahui juga memang Rizik Syihab sendiri sempat kemarin mengatakan bahwa menyampaikan apresiasi sejumlah pihak yang telah mendoakan dia.
Terus menyemangati dia sehingga terus beraktivitas.
Dan dia juga mengatakan akan terus beristiqomah untuk menegakkan jalan yang benar.
Dan juga menggaungkan kembali revolusi mental.
Karena memang negara ini dianggapnya sedang mengalami darurat kebohongan.
Yang memang harus segera diatasi untuk mengatasi semua permasalahan bangsa.
Dito, bagaimana dengan simpatisan Rizik Sihab? Apakah terlihat ada kerumunan begitu atau menyambut kedatangan Rizik hari ini?
Ya, tadi saya sempat ke atas sih. Jadi memang pondok pesantren sendiri berjarak sekitar 600 meter dari tempat saya berada ke atas itu.
Memang sayangnya di sana kami tidak diperkenankan untuk ambil gambar.
Tapi memang saya di sana diterima dengan baik.
Kami bahkan juga seperti suguhkan teh hangat di sana sebelum ngobrol-ngobrol.
Dan memang mereka ada sejumlah orang, mungkin pos penjaga saya kira ada sekitar 20 orang di situ.
Tapi memang ketika saya tanya apakah ada informasi Habib Rizik Syihab akan datang ke sana.
Mereka mengaku belum mengetahuinya.
Tapi memang mereka memang di situ memang biasa berjaga di situ sih.
Jadi memang mereka juga dengan siap apabila memang Habib Rizik juga datang ke atas untuk menyambut.
Tapi sejauh ini memang tidak kelihatan ada masyarakat berkumpul.
Akan datang untuk menyambut kedatangan Habib Rizik Syihab.
Tapi memang saya sempat bicara dengan salah satu warga yang ada di sini.
Dia mengatakan senang mendengar kabar.
Memang apabila memang Habib Rizik Syihab akan datang ke sini.
Mengingat bahwa memang dia merupakan sosok yang sangat dicintai.
Terutama di kawasan ini dan juga mungkin di kawasan lainnya juga.
Tapi memang dia juga berharap karena kedatangan ke sini akan membuat suasana menjadi lebih ramai.
Sehingga memang hal itu juga dianggapnya sesuatu yang menyenangkan.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia.
Arya Dita Utama dari kawasan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.